Menyambut Hari Kemerdekaan, Transmart menghadirkan full day sale di seluruh gerai Transmart di Indonesia.
Barang elektronik mulai dari TV, kulkas, dan mesin cuci menjadi incaran pengunjung selama Transmart Full Day Sale berlangsung.
Pengunjung mengaku harga barang elektronik yang dihadirkan lebih murah jika dibandingkan dengan harga pasaran.